Bank Rakyat Indonesia atau BRI menggelar Brimo Festival 2023 yang menghadirkan berbagai macam hadiah menarik termasuk mobil listrik.
Festival yang digelar mulai 1 Agustus hingga 31 Desember 2023 ini sebagai bentuk apresiasi kepada nasabah BRI.
Lantas, bagaimana cara untuk mendapatkan berbagai hadiah menarik ini? Berikut informasinya untuk Anda.
Perkembangan teknologi yang semakin cepat tak hanya menuntut setiap perusahaan termasuk perbankan untuk mengoptimalkan penggunaan aplikasi digital.
Tak terkecuali PT Bank Rakyat Indonesia Persero Tbk yang terus memperkaya fitur dan melakukan pengembangan platform digitalnya, yakni Super Apps Brimo.
Hingga Juni 2023, jumlah transaksi di BRImo telah mencapai 1,3 miliar transaksi.
Atau tumbuh 89,6% secara tahunan dengan nilai volume transaksi menyentuh 1.895 triliun rupiah atau naik 76,2% secara tahunan.
Sebagai bentuk apresiasi kepada nasabah, BRI menggelar Brimo Festival yang dilaksanakan pada 1 Agustus hingga 31 Desember 2023 secara serentak di seluruh Indonesia.
Ajang ini menghadirkan berbagai macam hadiah.
Mulai dari cashback transaksi.
Atraksi Kris Brimo di Merchant BRI, serta Bri Point yang dapat ditukarkan dengan berbagai macam voucher belanja, serta kupon undian Brimo Festival.
Lebih menarik lagi, Brimo Festival menghadirkan hadiah utama berupa 5 unit Mini Cooper elektrik dan 10 unit MG4 EV Ignite.
Hal ini sejalan dengan komitmen BRI dalam mendukung implementasi prinsip-prinsip lingkungan, sosial, tata kelola atau ESG.
Yang mengacu pada tujuan pembangunan berkelanjutan atau SDGs.
Untuk meningkatkan peluang memenangkan hadiah tersebut, pertama, nasabah hanya perlu memperbanyak transaksi via BRImo.
Meningkatkan saldo tabungan dan giro serta transaksi pembayaran menggunakan kartu debit maupun kartu kredit BRI.
Kedua, setelah poin terkumpul, nasabah dapat melakukan penukaran BRIPoin di Brimo menjadi voucher belanja dan kupon undian berhadiah yang akan diundi pada Januari 2024.
Hadiah undian berlaku untuk seluruh nasabah perorangan BRI Tabungan.
kedua setelah poin terkumpul nasabah dapat melakukan penukaran bri point di brimo menjadi voucher belanja dan kupon undian berhadiah yang akan diundi pada januari dua ribu dua puluh empat
kedua setelah poin terkumpul nasabah dapat melakukan penukaran bri point di brimo menjadi voucher belanja dan kupon undian berhadiah yang akan diundi pada januari dua ribu dua puluh empat
Program. Nasabah yang memenuhi kriteria tersebut akan otomatis mendapatkan satu kupon undian dan untuk
simpedes dan giro yang memenuhi kriteria rata rata saldo minimal rp sepuluh juta dan nasabah giro minimal rp seratus juta selama periode program
Poin untuk setiap satu kupon undian. Untuk informasi lebih lanjut mengenai program Brimo Festival, nasabah dapat mengunjungi laman.
Atau melalui website resmi perusahaan di promo.bri.co.id.